Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta telah menerima pelimpahan perkara penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan dengan dua tersangka.
Kejati menyatakan berkas tersebut telah lengkap atau P21.
Wakil Kepala Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta Sarjono Turin menyatakan.
Pihaknya telah menerima pelimpahan berkas perkara penyiraman air keras terhadap penyidik senior KPK Novel Baswedan dari Polda Metro Jaya.
Berkas dengan tersangka RM dan RB tersebut dinyatakan telah lengkap.
Dan saat ini tim jaksa penuntut umum tengah menyusun surat dakwaan untuk kedua tersangka.
Nantinya setelah jaksa selesai menyusun dakwaan dalam waktu 2 minggu.
Kejati DKI akan melimpahkan para tersangka ke pengadilan untuk menjalani proses persidangan.
Pada hari Rabu tanggal 26 Februari 2020 kemarin.
Jaksa P16 atau jaksa peneliti berkas perkara sudah menyatakan lengkap.
Formil maupun material untuk dua tersangka dalam perkara dugaan tindak pidana penganiayaan terhadap saudara Novel.